Untuk mengetahui informasi terkini dari pemanggilan Kejaksaan Agung terhadap Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Terkait kasus dugaan korupsi izin ekspor minyak sawit mentah beserta turunannya pada periode 2012.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.
Selamat pagi, Reza.
Reza, kami mendapatkan informasi hari ini memang Menko Perekonomian Airlangga Hartarto dipanggil oleh Kejaksaan Agung.
Dan sepertinya sudah tiba di sana ya untuk menjalani pemeriksaan.
Lalu kira-kira materi apa saja yang akan dipertanyakan terkait dengan kehadiran beliau?
Terutama kami mendapatkan informasi bahwasannya dari pihak Kejaksaan Agung.
Akan mempertanyakan urgensi dalam rangka pengusutan kasus mafia minyak goreng.
Ya, urgensi seperti apa ini maksud dengan kehadiran yang akan digali oleh pihak penyidik pada pagi hari ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi.
Pada hari ini Kejaksaan Agung akan melakukan pemeriksaan atau pemanggilan kedua.
Terhadap Menko Bidang Perekonomian Indonesia Airlangga Hartarto.
Di mana nanti Airlangga akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau CPO.
Di mana pada sebelumnya, pada hari Selasa lalu, Airlangga mangkir pada pemanggilan pertama.
Di mana ia dijadwalkan datang pada pukul 9 pagi, lalu mundur ke pukul 4 sore.
Para awak media yang menunggu di Kejaksaan Agung tidak melihat datangnya Menko Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Namun saat kemarin di Harlah PKB ke-25 di Stadion Manahan Solo,
Menko Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan siap untuk hadir dalam panggilan Kejagung pada hari ini.
Dan tadi Airlangga sudah tiba pada pukul 8.25 bersama dengan dua kuasa hukumnya.
Jadwal ini lebih cepat dibandingkan dengan informasi yang kami dapatkan dari.
Kapus Penkum Kejagung, Bapak Ketut Sumedana.
Di mana awalnya pada hari ini Erlangga dijadwalkan akan hadir pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dan nantinya Erlangga ini akan diperiksa terkhusus untuk urgensi.
Di mana untuk mengevaluasi pemberian izin ekspor CPO.
Untuk menggali dari sisi evaluasi kegiatan, menggali dari sisi kebijakan yang ia ambil untuk perkara CPO ini.
Karena memang informasi yang kami dapatkan dalam perkara CPO ini kerugiannya telah mencapai
6,47 triliun rupiah.
Dan dalam kasus ini sudah ada tiga korporasi yang dijadikan sebagai tersangka.
Yakni Wilmar Group, lalu Permata Hijau Group, dan juga Musimas Group.
Di mana pada 6 Juli lalu Kejaksaan Agung juga telah melakukan penggeledahan di ketiga korporasi tersebut.
Dan setelahnya pada hari Senin 17 Juli yang lalu, Kejaksaan Agung juga telah memeriksa dua saksi dari Kementerian Dalam Negeri terkait.
Dengan kebijakan yang diambil dari periode Januari hingga bulan April 2000.
Dan selain tiga korporasi yang sudah dijadikan sebagai tersangka, ada 5 terdakwa dalam kasus ini.
Di antaranya adalah yang pertama adalah Direktur Jenderal Perdagangan Luar Negeri Kemendag Indra Sari Wisnuwardana.
Yang kedua, Komisaris PT Wilmar Nabati Indonesia, Master Parulian Tumanggor.
Yang ketiga adalah Senior Manager Corporate Affair PT Victorindo Alam Lestari.
General Manager bagian General Affairs PT Musimas Pierre Togar Sitanggang.
Dan yang terakhir adalah penasihat kebijakan atau analis pada Independent Research and Advisory Indonesia.
Dan juga tim asistensi Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Indonesia yaitu Webinanto Halim Jati alias Lin Chewe.
Di mana kelimanya ini dijatuhi hukuman yang lebih berat di tingkat kasasi.
Di mana yang paling berat adalah Indrasari Wisnuwardana, ini dijatuhi hukuman selama 8 tahun penjara dengan denda 300 juta rupiah subsidi 6 bulan.
Dan juga Lin Che Wei divonis 7 tahun penjara dan denda 250 juta rupiah subsidi 6 bulan.
Dan berikutnya Master Parulian dan juga Pierre Togar Sitanggang.
Ini dijatuhi dengan hukuman yang sama, yaitu 6 tahun penjara dengan denda 200 juta rupiah subsidi 6 bulan.
Dan yang terakhir adalah Stanley MA yang menjadi terdakwa yang paling ringan vonis kasasinya, yaitu 5 tahun penjara.
Dan juga denda 200 juta rupiah subsidi 6 bulan kurungan.
Hingga saat ini nantinya kami para awak media masih akan.
Menunggu untuk mendengar secara langsung dari pihak Airlangga Hartarto dan juga dari pihak Kejagung.
Apa saja yang nantinya dibicarakan atau diperiksa oleh mereka terkait dengan kasus dugaan korupsi.
Pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau CPO ini. Yuda.
Baik Reza, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.